Coba ambilin laporan keuangan bulan lalu di bagian keuangan ya.
Sama mintain list budgeting project properti yang di Tangerang itu.
Yes. Oke, I know.
Yes, betul.
Makasih banget ya udah nolongin aku lagi.
Udah lah, santai aja. Lagian juga tadi aku cuma kebetulan lewat doang kok.
Kalau bisa sih mulai sekarang kamu kalau mau pulang sekolah atau berangkat sekolah mendingan diantar jemput aja.
Takutnya ketemu anak Black Cobra lagi kan kayak tadi.
Kalau Bang Oki keberatan nggak yang antar jemput aku Bang Oki?

Udah berhasil ngambil.
Dari kamar mama. Wah.
Makasih banget ya. Kamu pasti udah berusaha banget nih buat dapetin surat pengalihan kontrak.
Aku bakal berjuang ngapain aja biar aku tetap bisa sama kamu, Bebek.
Makasih banyak ya, Beb. Aku bener-bener deh. Baru kali ini aku nemuin.
Cewek yang bener-bener baik, peduli, dan sayang sama aku.
Kamu doain aku ya, biar aku cepet-cepet dapetin uangnya 10 juta itu. Amin, pasti dapet kok.
Nah, gitu dong. Namanya kalian itu bekerja sama demi cinta.
Eh, Yan, Mel. Lu berdua lama-lama kayak Rebo ya. Memperjuangkan cinta demi dapet.
Restu orang tua. Wede. Weh, weh, weh. Jangan samakan diriku dengan dirinya. Pasangan Melian tuh udah paling
Kok tumben dia gak dianterin sampai dalam?
Kayaknya gue kenal ya motornya ya.
Kok Raya bisa diantarin sekolah sama Bang Kobar sih?
Terima kasih banyak ya.
itu akan kosong
Pokoknya sekarang kamu konsentrasi belajar.
Jangan memikirkan hal yang lain selain pelajaran.
Ah.
Tadi gue liat lo datangnya sama Bang Kobar.
Kok lo bisa diantarin sama Bang Kobar sih? Dia kan orang jahat.
Iya Raya, lo pikirin deh.
Kalau ternyata dianterin dan di.
Yang maksudnya deket-deket gini sama Bang Kobar.
Terus kemarin ngapain teman-teman?
Nyelamatin lo dari dia.
Mel, Bang Kobar mungkin emang jahat.
Tapi kan kita nggak harus ngejauhin orang jahat kan?
Lagian nih Mel ya, Bang Kobar itu gak jahat.
Dia tuh baik banget sama gue.
Malah gue itu diperlakukan layaknya putri sama dia.
Gue takutnya cuma dia tuh pura-pura baik doang.
Terus nanti waktu lo lengah.
Dia malah yang namanya.
Culik lu lagi kayak kemarin gitu.
Gue kayak serem.
Dengerin ya, gue udah kemarin udah jelasin sama lu kan.
Kalau misalkan gue itu bukan diculik sama Bang Kobar.
Tapi waktu itu gue kecelakaan.
Terus dia nolongin gue.
Dan akhirnya dia bawa gue ke rumahnya.
Terus lo gak dijahatin?
Enggak lah, Mel.
Kok aneh banget sih?
Kenapa Bang Kobar gak ngejahatin lo sama sekali?
Malah dia manja-manjain lo.
Malah dia sayangin lo kayak yang Ketel bilang.
Kan dia kan musuh Abah, harusnya dia jahat.
Om Kobar itu dulunya deket banget.
Dan ternyata waktu gue tanya sama Abah.
Memang kenyataannya seperti itu.
Alasannya kenapa Om Kobar itu sayang banget sama gue.
Nanti dia cuma bohong.
Iya, yaudah yuk masuk yuk. Yuk.
Ini baru namanya konsep.
Misi, Bu.
Ini berkas yang Ibu minta.
Iya, makasih ya Lulu.
Ruang presentasi udah siap.
Tenang aja Bu, ruang presentasinya udah siap.
Soalnya sebentar lagi.
Pak Fuad sama si Keket itu udah mau dateng.
Tenang aja, Ibu.
Ya, kebetulan konsep juga udah selesai nih.
Keren nih, bagus nih konsepnya nih.
Ya kan?
Kita tinggal doa aja semoga klien.
Ibu nggak jadi pakai konsep yang kita buat ya, Bu?
Eh, bukannya nggak jadi.
Kayak jus. Jadi biar lebih oke.
Cocok, Ibu. Cocok banget.
Sekarang kita tinggal doa aja.
Semoga kliennya bisa suka.
Sama konsep ini.
Amin, Ibu. Amin.
Mendingan sekarang Lulu cek lagi ruang presentasi.
Sip, Ibu. Baik, Ibu.
Aduh, ya Allah.
Mudah mudahan konsep ini bisa diterima sama klien.
Wirawan tolong ke ruang saya ya.
Di bagian keuangan ya.
Yang di Tangerang itu.
Masa ngambil gitu aja suruh Pak Wira?
Padahal kan dia bisa ngambil sendiri, bener gak?
Padahal bagaimanapun waktu Pak Wira jabatannya di atas dia.
Pak Wira gak pernah jahat sama dia.
Iya, aku juga jadi kasihan sama Pak Wirawan.
Maaf, ini Pak.
Coba kamu cek pembayaran pajak yang udah dibikin sama orang keuangan.
Udah bener atau belum?
Nanti jangan-jangan ditilap lagi sama orang keuangan.
Oh iya, yang teliti ya.
Pak Wirawan, saya juga kesel tuh, Pak, sama Pandi.
Masa baru naik jabatan gitu aja udah belagu.
Harusnya dia tuh hormat sama Pak Wira.
Bagaimanapun dia itu pernah jadi bawahannya Pak Wirawan.
Iya, Pak Andi sekarang kayaknya sok ngebosi.
Yang sabar ya, Pak Wira.